Berikutnya, Saudara, menjawab pertanyaan apakah Gerindra menjalin komunikasi dengan partai lain di luar koalisi.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad menyebut menjalin komunikasi dengan semua partai politik.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad angkat bicara soal perkembangan komunikasinya dengan Partai Kebangkitan Bangsa.
Dasko berkata, komunikasi dengan partai politik lain berlangsung lancar meskipun tidak bisa menyampaikan hasilnya saat ini.
Hasil komunikasi dengan partai politik di luar koalisi akan disampaikan setelah proses sengketa Pilpres 2024 di MK selesai.
Sementara itu, Ketua Umum PKB sekaligus Cawapres Pemilu 2024 Muhaimin Iskandar mengaku tidak akan menjalin komunikasi politik di momen Idul Fitri ini.
Termasuk dengan capres peraih suara terbanyak pemilu 2024 Prabowo Subianto.
Caimin menyebut komunikasi politik akan dilakukan setelah sidang sengketa hasil Pilpres di MK telah selesai.